Seserius apa ya 42 kementerian itu dinas akademik yang diusulkan oleh kubu Pak Prabowo?
Setiap kementerian yang ditambah itu, kan kabarnya Kemenko akan jadi 6.
Oh, katanya empat itu direktorat jenderalnya.
Menko-nya jadi 6. Kemenko kan sekarang 4 ya. Ya. 4. Nah, mereka mau nambah 2. Jadi 6. Apa? Kemenko-nya.
Soal-soal yang isu pembangunan manusia dan sebagainya akan masuk ke sini.
Polhukam, politik keamanan, Panglima TNI dan sebagainya akan masuk sini.
Menko Marves membawa SDM.
Tadi yang ngasih tahu stafnya Pak Luhut.
Artinya dari empat ini apa yang kira-kira kosong?
Kalau nambah dua itu maksudnya keseluruhan totally.
Sekarang ini kan ada 34 kementerian nih. Ya. 30.

Salah satunya Kementerian Makan Siang Gratis itu.
Nah, ini belum tahu nih saya. 42.
Cukuplah kalau 42 Mas plus wamen-wamen gitu.